Akhir pekan kali ini kami ajak Anda ke Bali.
Bicara tentang Bali seakan tidak pernah habis untuk diperbincangkan.
Mulai dari budayanya, alam, hingga kuliner.
Saya bersama Farhanisa Nasution datang ke Bali.
Untuk menjajal tarian barong dan legong di Pura Taman Ayun.
Yang sangat indah.
Hingga mencicipi sate lilit yang dicampur kulit kelapa.
Dan sayur daun belimbing. Keindahan Bali memang.

Pura yang sudah ada sejak abad ke-17 ini memiliki sejarah.
Yang tidak bisa dilepaskan dari kehidupan masyarakat Hindu Bali.
Terutama terkait berdirinya Kerajaan Mengwi pada tahun 1627 Masehi.
Selain untuk beribadah, pura dengan luas 4 hektar ini
Juga menjadi tempat istirahat dan rekreasi.
Bagi para keluarga kerajaan Mengwi kala itu.
Tak heran, di tahun 2012 lalu,
Organisasi Pendidikan, Ilmu Pengetahuan dan Kebudayaan.
Perserikatan Bangsa-Bangsa atau UNESCO.
Menetapkan Pura Taman Ayun.
Sebagai salah satu warisan budaya dunia.
Agar tradisi tetap terjaga,
Pura Taman Ayun pun rutin menggelar berbagai acara.
Termasuk Festival Barong.
dan juga festival barong
Festival Barong menjadi ajang untuk menunjukkan eksistensi.
Dan kepiawaian mereka dalam menjaga tradisi dan budaya Bali.
Tari Barong berasal dari kasanah kebudayaan Prahindu.
Yang menggambarkan pertarungan antara kebajikan dan kebatilan.
Tokoh barong dimainkan oleh dua penari sekaligus.
Dalam satu kostum yang dihiasi berbagai ornamen.
Mereka disebut juru bapang.
Namun gerakannya tak sesederhana apa yang kita lihat.
Itu tadi yang namanya tari barong.
Nah, seperti yang saya pegang ini.
Ini adalah topeng barongket.
Kenapa disebut topeng Barongket?
Ternyata topeng Baroket ini merupakan perpaduan.
Antara singa, macan, dan juga sapi.
Dan yang paling menarik,
Ini ternyata adalah batu permata.
Seperti yang saya tunjukin.
Terus yang di bawahnya ini seperti jenggot.
Ternyata adalah rambut manusia.
Kostum barong yang salah satunya berupa topeng.
Tak sembarang dipilih.
Bahan utama berupa kayu.
Dipilih dari kayu kayu yang dianggap keramat.
Maka itu harganya bisa mencapai puluhan hingga ratusan juta rupiah.
ketika kita mencari barong
Uh.
Bisa dari pura, tergantung.
Bisa dari kuburan, bisa dari gunung.
Bisa dari kampung lain.
Tergantung dari wahyu yang didapatkan oleh pengemong itu sendiri.
Nah, selain tari barong, ada pula tari legong.
Penari legong wajib mengenakan pakaian adat Bali berwarna cerah.
Lengkap dengan riasan wajah.

Tari Legong merupakan turunan dari tari Sanghyang.
Yang sudah ada sejak zaman Prahindu.
Ini sebagai perwujudan rasa syukur dan terima kasih masyarakat Bali.
Terhadap para leluhur.
Hingga gerakan saat menggunakan kipas.
Menjadi daya tarik tersendiri.
Sebenarnya tarian legong ini ditarikan sekitar waktunya 20 hingga 30 menit.
Tapi tadi kita sebentar aja udah ngos-ngosan ya. Nah,
Walaupun sebentar, tapi gerakannya tetap indah.
Dan pastinya punya banyak sekali makna filosofis.
Rasa lelah sepertinya terbayar kalau kita bicara soal makanan.
Bali juga jadi surganya kuliner.
Salah satu makanan khas yang juga menjadi menu yang biasa digunakan untuk sajen.
Adalah sate lilit bebek.
Daging bebek dipilih karena dianggap suci.
Jika biasanya kesibukan di dapur itu identik dengan perempuan.
Berbeda dengan proses pembuatan sate lilit ini biasanya.
Atau pada umumnya dibuat oleh pria.
Selain menggunakan beragam bumbu Bali,
Sate lilit juga dibubuhi potongan potongan kulit batok kelapa.
Hal ini akan memberikan sensasi berbeda saat mengunyahnya.
Ada beragam jenis sate lilit.
Sate let-let yang biasa digunakan untuk sesaji.
Di mana di dalamnya terdapat hati bebek.
Lalu ada pula sate lemo yang berbentuk bulat.
Sedangkan yang berbentuk memanjang disebut sate lembat.
Proses menggiling daging pun menggunakan lesung tradisional.
Alasannya agar daging tetap lengket dan mudah dibentuk saat proses melilitnya.
Dalam proses pembakarannya, sate lilit tidak menggunakan kecap.
Seperti sate pada umumnya.
Nah, ini dia makanan khas Bali.
Hingga lawar daging bebek.
Lagi makan-makan ini.
Di sini ternyata Fanny-nya. Aduh.
Enak banget nih, ada sate, ada kulit bebek, ada sayur. Enak. Saya boleh.
Gabung nggak di sini nih? Wah.
Lapar tadi habis nari barong tadi.
Fadi kan habis dari Legong juga.
Iya, lapar kan?
laper boleh nggak
Kita cobain nih makan.
Sama-sama, yuk, ayo silakan.
Ternyata sayur daun belimbing menjadi salah satu menu favorit keluarga.
Di Puri Ageng Mengwi yang merupakan tempat tinggal penglisir Raja Mengwi.
Apalagi jika sayur ini dipadukan dengan sambal bawang.
Ini sayur apa ini, Bu?
Sayur daun belimbing itu Mas Iqbal, dicoba ya mungkin. Daun belimbing ya.
Wah, jarang-jarang nih.
Ya, nggak hanya ada di Bali aja mungkin.
Kalau di luar daerah lain ada, ayo.
Jadi ini memang rasanya memang gurih asin seperti itu ya Bu ya.
Tapi rasa daunnya itu memang beda dengan daun biasa kalau kita tahu.
Kalau daun sayur-sayur yang lain itu kan pasti ada rasa-rasa langu gitu.
Ini nggak berasa sama sekali.
Bali dengan segala keragaman seni, budaya, dan keramahannya.
Membuat wisatawan seakan enggan untuk meninggalkannya.
Implementasi Trihita Kirana dalam kehidupan untuk hidup rukun antar sesama.
Menjadikan Bali selalu di hati.
Iqbal Kurniadi, Farhanisa Nasution, Bali.